Ya, dan bagaimana perkembangan penyelidikan penyebab kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang?
Dan juga identifikasi korban tewas.
Untuk mengetahuinya kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Di Lapas Kelas 1 Tangerang dan juga produser lapangan Diego Basro.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Kita ke Arman terlebih dahulu. Selamat pagi.
Arman, apakah sudah bisa diketahui penyebab pasti kebakaran dari penyelidikan yang dilakukan?
Bagaimana kondisi lapas pasca kebakaran pagi ini?
Baik, Aldi, saat ini kondisi Lapas kelas 1 Tangerang.
Di mana saya berada saat ini di Jalan Veteran Kota Tangerang.
Seperti itu masih terlihat cukup kondusif.
Karena aparat masih tetap berjaga baik dari TNI Polri.
Dan seperti kita ketahui memang musibah kebakaran yang terjadi kemarin.
Itu merupakan sebenarnya menurut beberapa pihak.
Bukan hanya anggota DPR.
Ataupun juga dari sejumlah LSM.
menyayangkan bahwa musibah kebakaran yang terjadi kemarin
kebakaran di lapas kelas satu tangerang ini
Sebenarnya masih bisa dicegah selama infrastruktur.
Dan juga kapasitas yang ada di dalam lapas ini.
Masih ideal seperti itu.
Kita ketahui bersama bahwa di dalam blok C2 yang terjadi kebakaran kemarin.
Ada 122 orang.
Di mana mereka ditempatkan di dalam 19 kamar.
Dalam kamar itu sebenarnya hanya buat dua orang.
Total 38 orang.
Tetapi pada kenyataannya ada 122 orang di dalam 19 kamar tersebut.
Belum lagi secara keseluruhan.
Lapas kelas 1 Tangerang ini.
Sudah dihuni oleh 2.072 orang.
Di mana menurut keterangan daripada
Humas Direktur Jenderal Pemasyarakatan.
Tetapi Menkumham Yasona Lauli kemarin juga menyatakan bahwa
Jadi masalah ini juga merupakan salah satu penyebab.
Kenapa kebakaran bisa dikatakan kerap terjadi.
Di beberapa lembaga pemasyarakatan di Indonesia seperti itu.
Dan untuk olah TKP tadi kami coba menanyakan.
Kepada Kepala Lapas Pak Victor Teguh Prihartono.
Seperti itu bersama dengan Komnas HAM.
Tadi sempat hadir ataupun juga meninjau.
Seperti apa kondisi di lapas ini.
Baik Komnas HAM ataupun juga Kepala Lapas sendiri mengatakan bahwa.
Memang masalah overkapasitas itu adalah salah satu penyebab utama.
Dan bukan hanya di Lapas Kelas 1 Tangerang saja.
Tapi overall pada umumnya semua lembaga pemasyarakatan.
Ataupun juga rumah tahanan di Indonesia itu mengalami over capacity.
Dan ini adalah masalah sistemik seperti itu.
Dan Komnas HAM juga meminta kepada pemerintah, kepada Komnas HAM, kepada Kemenkumham maksud kami.
Agar supaya mengusut dengan tuntas kasus kebakaran ini.
Dengan seterang-terangnya dan setransparan mungkin seperti itu.
Kepala lapas sendiri juga memberikan keterangan kepada kami.
Bahwa olah TKP masih tetap terus dilakukan oleh Puslabfor Mabes Polri.
Mereka masih menunggu apa penyebab utama terjadinya kebakaran di Blok C2.
Tapi sejauh ini masih belum ada hasilnya, masih ditunggu.
Dan kemudian lapas sendiri juga bukan hanya membuka krisis.
Atau crisis center untuk keluarga korban.
Tetapi untuk para napi sendiri.
Karena Kepala Lapas tadi memberikan pernyataan bahwa.
Para napi atau warga binaan yang ada di dalam juga sangat terpukul.
Sangat syok dengan adanya musibah ini.
Mereka juga terpaksa harus kehilangan teman-temannya yang meninggal.
kurang lebih ada empat puluh satu orang
Dan pihak lapas sendiri juga berusaha untuk mendirikan krisis center untuk para napi.
Ada pendampingan psikologis, ada pendekatan secara psikologis kepada mereka.
Karena sejauh ini mereka sangat terpukul dengan adanya kejadian ini, Aldi.
Dan juga ada posko antemortem.
Di mana keluarga yang bisa datang memberikan data-data berupa foto.
Ataupun juga KTP ataupun juga ijazah.
Daripada korban untuk diperiksa sebagai bahan untuk identifikasi korban.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati seperti itu.
Tapi sejauh ini kami masih menunggu hasil olah TKP seperti apa.
Karena memang masih berlanjut seperti pemeriksaan di dalam, Aldi.
Ya, Arman, mungkin satu pertanyaan lagi.
Lapas C2, blok C2 sudah terbakar, kemudian artinya napi-napi lain dipindahkan ke blok-blok lainnya.
Apakah kemudian dengan overkapasitas ini dan sudah menjadi atensi nasional,
Ada opsi para napi yang berada di lapas kelas 1 Tangerang ini dipindahkan ke lapas lain.
Atau memang tidak ada opsi lain selain mereka harus tetap bertumpuk atau berdesakan?
Di blok-blok lain yang ada di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Menurut keterangan dari Kepala Lapas Pak Victor Teguh Prihartono,
Mereka atau pihak lapas sendiri sejauh ini masih berupaya untuk
Menangani internal dulu, jadi para napi-napi yang ada atau yang selamat.
Dari musibah kebakaran masih diupayakan untuk ditempatkan di sel-sel.
Ataupun juga di kamar-kamar tahanan yang sudah disiapkan seperti itu.
Meski memang ini kondisinya tidak memungkinkan saat ini, tetapi ke depannya.
Mereka akan berusaha untuk memperbaiki atau membangun lagi kondisi ataupun juga lapas.
Atau bangunan lapas yang terbakar seperti itu. Belum ada wacana ataupun juga rencana.
Untuk memindahkan para napi mungkin dititipkan di lembaga pemasyarakatan lain atau seperti apa.
Karena memang masalah anggaran.
Tadi juga Pak Victor, Kepala Lapas, menyinggung soal anggaran daripada lembaga pemasyarakatan.
Karena sejauh ini Aldi, anggaran yang mereka terima dari pemerintah.
Memang bisa dikatakan pas-pasan seperti itu, sehingga anggaran yang
Tidak memadai ini, mereka harus berupaya sedemikian mungkin.
Untuk dicukup-cukupkan begitu. Belum lagi kebutuhan para warga binaan di dalam.
Masalah makanan, kesehatan dan kebutuhan yang lain. Jadi pihak lapas sendiri
Juga menyadari bahwa anggaran yang diberikan untuk lembaga pemasyarakatan.
Juga tidak optimal sehingga ya terjadi over capacity, kemudian juga fasilitas.
Yang seharusnya ada di dalam lembaga pemasyarakatan itu menjadi tidak optimal, Aldi.
Baik Arman, kami menunggu perkembangan terbaru dari pasca insiden terbakarnya.
Lapas kelas 1 Tangerang ini. Selanjutnya kita akan menuju ke Diego Basro di Rumah Sakit Kramat Jati.
Diego, selamat pagi. Saat ini bagaimana perkembangan identifikasi postmortem dan antemortem?
Dari jenazah korban kebakaran Lapas Tangerang?
Diego, bagaimana perkembangan identifikasi jenazah korban terbakar ya Lapas kelas 1 Tangerang di sana?
DVI Polri hingga pagi ini. Dan memang proses identifikasi yang
Dilakukan oleh tim DVI Polri.
Ini cukup sulit.
Kondisi jenazah yang
Hangus terbakar. Oleh karena itu,
Hingga saat ini masih belum.
Ada jenazah diantar.
41 jenazah tersebut yang teridentifikasi.
Diidentifikasi oleh tim DVI Polri. Dan
Hingga pagi ini Polri masih terus mengumpulkan.
Data-data terkait dengan identifikasi.
41 Juli.
Jenazah tersebut, di mana hari ini.
lapas kelas satu tangerang
lapas kelas satu tangerang
Adalah data-data.
lapas kelas satu tangerang
Yang dikumpulkan dari pihak keluarga.
Data-data antemortem ini merupakan ciri-ciri dari korban kebakaran Lapas Kelas 1 Tangerang tersebut.
Yang dikumpulkan dari pihak keluarga.
Di mana data-data ini merupakan data-data ciri-ciri sebelum korban meninggal dunia.
Kemudian data-data antemortem ini nantinya akan dicocokkan dengan data-data postmortem.
Atau data-data setelah korban meninggal dunia yang berhasil diterima oleh tim DVI Polri.
Dan saat ini berdasarkan informasi terakhir yang kami terima,
Sudah ada 36 pihak keluarga yang datang untuk memberikan data-datanya.
Baik berupa data-data primer maupun data-data sekunder.
Di mana data-data primer tersebut berupa pemeriksaan gigi,
Kemudian juga ada sampel DNA.
Dan juga data-data terkait dengan sidik.
Jari. Selain itu juga ada wawancara yang dilakukan oleh tim DVI Polri.
Untuk menggali keterangan atau informasi terkait jenazah.
Yang berupa data-data sekunder.
Baik itu merupakan catatan medis.
Kemudian properti-properti yang dimiliki oleh 21 jenazah tersebut.
Dan hingga ini proses tersebut masih terus dilakukan oleh tim DVI Polri.
Dan pagi ini memang belum ada keluarga yang datang untuk memberikan data-datanya tersebut.
Namun hingga tadi malam ada 36 pihak keluarga yang telah datang.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur ini.
Untuk memberikan data-datanya tersebut.
Di mana para keluarga akan datang untuk memberikan data-data tersebut.
Sebelum mereka memberikan data-datanya.
Memang karena situasi pandemi.
Mereka harus mengikuti swab antigen terlebih dahulu.
Baru kemudian mereka dapat memberikan data-datanya.
Dan untuk mencegah terjadinya
Kerumunan, tim DVI Polri kemudian melakukannya secara bergiliran.
Apabila beberapa anggota keluarga dilakukan wawancara, pengumpulan data.
Anggota keluarga yang lain akan diambil sampel DNA-nya begitu terus secara bergiliran.
Dan rencananya akan ada konferensi pers yang digelar oleh tim DVI Polri pada jam 1 siang nanti.
Untuk memberikan keterangan lebih lanjut.
Identitas jenazah yang mana saja yang sudah ditemukan oleh tim DVI Polri.
Dan tentunya kita berharap sudah ada jenazah yang berhasil diidentifikasi oleh tim DVI Polri pada jam 1 siang nanti.
Jenazah sekaligus pengumpulan data keluarga.
Korban masih terus dilakukan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro.
Melaporkan dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Dan sebelumnya ada koresponden Arman Helmi.
Yang melaporkan dari Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten.
Terima kasih rekan-rekan.